Begitu para pejabat itu datang, dia harus kaget.
Dari tadi gue udah nyari-nyariin lo, udah ke mana-mana. Dan
Gak taunya lo malah tiduran di sini, senyum-senyum gak jelas.
Ini kenapa makanannya dibawa keluar? Ini kan buat...
Iya, aku tahu.
Ini buat memperingati hari meninggalnya ibu kamu.
Ya kan? Tapi masalahnya,
Kamu dapat duit dari mana untuk bayar semua ini?
Tentu tidak. Aku tidak mau bayar.
Bawa semuanya. Jangan, jangan, jangan. Tapi Bu. Jangan.
Ibu apa-apaan sih? Ini kan tradisi keluarga kita setiap tahun, Bu. Ayah pasti bakal mesen catering dan bagi-bagi ke orang-orang yang nggak mampu.
Tapi ayah kamu sedang pergi mencari uang. Masa kami di sini malah buang-buang uang buat hal yang nggak jelas?
Buat orang yang udah mati, tidak bisa.
Tapi apa sih? Mau ditinggal di sini? Oke, terserah kalian. Tapi yang jelas, aku tidak akan bayar.
Kak, kapan dibagi makanannya, Kak?
Gitu, Nak. Nggak sopan. Maaf ya, Mbak, ya, anak saya, Mbak.
Aku harus gimana sekarang? Orang-orang ini pasti udah jauh-jauh datang ke sini buat dapetin jatah makanan enak setiap tahun.
Sekarang kalau makanan itu nggak ada, gimana sama nasib mereka? Mereka pasti kecewa.
Lihat, Mi, ada Tasya sama teman-teman kampungannya dia. Mami, ini berarti dia benar-benar mau bikin kafe kita bangkrut karena kampungan teman-teman kampungannya dia.
Biar Mami yang urus.
hai kalian semua
hai kalian semua
Kalian semua angkat kaki ya dari sini ya. Jangan kembali lagi ke sini. Bisanya minta-minta melulu. Kerja, cari duit sono.
Pergi, pergi.

Mereka datang ke sini ngarepin kalau mereka bisa dapat makanan.
Kamu gak perlu bilang apa-apa lagi sama aku.
Tunggu sebentar ya.
Sekarang kamu pergi ke sana.
Kasih mereka makanan.
Mereka itu banyak banget.
Barang siapa orang yang tulus hatinya untuk menolong sesamanya.
Dia akan mendapatkan jalan.
Pergi ke sana.
pergi ke sana
Permisi, permisi.
Semuanya jangan ke mana-mana.
tunggu dulu ya
Soalnya saya punya makanan buat dibagi-bagi.
Kok bisa ya?
Gimana caranya tuh?
Bapak, Ibu, semua anak-anak.
Baris dulu, baris.
Biar semuanya kebagian.
Jadi jangan berebutan.
Ada apa, Fer?
Kenapa mobil ini berhenti?

Dapat, ayo siapa yang belum dapat?
Pak, Pak, maaf ya, maaf.
Ini mereka semua tuh lagi ngantri buat dapetin makanan.
Jadi tolong Bapak jangan marah-marah gitu.
Security pada ke mana sih?
Kamu lanjutin.
Makasih ya.
Anak-anak, kalian siap-siap ya.
Ada tugas buat kalian.
Pokoknya begini, Fer.
Saya mau promo ini promo besar-besaran.
Dan kamu manfaatin apa yang kita punya, Fer.
kamu ngerti nggak pak suta
Manfaatin semua media yang ada.
Semua media yang ada.
Fit, kamu paham kan?
Pokoknya saya nggak mau satu media pun.
Pokoknya begitu para pejabat itu datang,
Dia harus sanggup membawa kita. Ya. Pasti, Pak. Ya. Oke.
Tahu.
Aku